Udahan, Bang? Kan makanannya belum habis.
Loh, kok pada balik badan sih?
Ketoprak satu.
Makan di sini kan?
Nggak pedes kan?
Kerupuknya dikit aja kan?
Bentar ya, Dek.
Kayaknya beneran nih, John.
Gua kena sial.
Giliran gue sendiri kagak ada sewa.
Kenapa nggak nyoba keliling aja sih, cuy?
Beneran nggak mau beli es dawet aku, cuy?
Gak beli es dawet yang seger buger.
Emang kenapa sih?
Lu mau ngasih gue gratis?
Kalau kamu nggak beli.
Sedikit banget kerupuknya.
Tadi bilangnya sedikit aja.
Bang, saya maunya kerupuknya sedikit aja.
Bukan sedikit banget.
Gak suka ya dimintain kerupuknya?
Terus kenapa ditumpahin?
untung dulu kaget aja
kebetulan aerosolnya diambil
kemudian sampai luar biasa lagi dikaworkan ya
Makasih ya, Be, udah repot beli makanan buat makan siang.
Gua kagak ngerasa direpotin, Mai.
Ah, lu tat.
Ya dah, gua pakai tangan aja dah.
Bang Udin mau ke mana?
Ini Emput bawa.
Maksud gua mau makan, lapar.
Bawa juga kok, Bang.
Aus sama lapar gua udah hilang.
Kalau nggak mau, nggak apa-apa, Bang.
Buang aja. Ntar kalau nya ke sini, bilang aja makanannya udah habis sama Bang Udin.
Biar abang gak dimarahin sama nyak.
Babe udah kagak mancing lagi.
Kagak. Kayaknya dia kesel sama gua.
Oh, seperti itu.
Iya, gara-gara agak.
oh seperti itu
iya kayaknya dia kesel sama gue

Seperti itu. Enggak.
Kok lo bilang begitu juga, Tat?
Kan tadi anaknya be.
Seperti itu ya.
Kok udahan, Bang? Kan makanannya belum habis. Udah kenyang.
Kalau udah habis, ini minumnya. Gua bisa sendiri.
Kami. Silahkan parkir sebelah sana.
Padahal gue udah sholat.
Sabar atuh, Jak.
Kuncinya itu, Jak.
Bener tuh kata-kata Tisna.
Lu mesti sabar.
Tumben, Tis, bukan kata-kata bapak lu.
Emang bukan kata-kata bapak saya atuh Jak itu mah.
Gue jadi kepikiran sama itu kucing.
Kamu nabraknya di mana, Jak?
Kamu udah lihat.
Bangkai kucingnya masih ada apa enggak?
Kamu harus tahu atuh, Jak.
Mendingan kamu lihat aja sekarang.
Terus kamu kubur yang bener bangkai kucingnya.
Terus sial gue bisa hilang.
Kalau bangkai kucingnya dikubur.
Terus sialnya bakalan hilang.
Kamar mandi kali. Kok.
Perut kali. Kenapa sih lihat-lihat?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tar kuenya dikirim ya. Iya, Mak. Kalau gitu.
Pamit dah ya. Ya Be, makasih ya. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mat, ngapa bang?
Gue yuk. Ngapain? Nguburin bangkai kucing. Kucing apaan? Udah ikut aja yuk. Ayo. Ini pakai.
Alhamdulillah. Hari ini memang hari keberuntungan anak Pak Odi. Ayo, Neng.
Ngapain sih dari kemarin megangin mobil gua mulu?
Tadi gua lihat.
Lo suka sama emput?
Kalau lo suka, pacarin aja.
Boleh ya, Bos?
Tadi si Emput ke rumah.
Kata dia lo kabur pas dia ke sini.
Udin kagak kaburnya.
Cuman ke kamar mandi doang.
Lu kasih tahu ya cucu lo.
Habis Engkong Naim marahin Alia terus, Kong.
Gua kagak bakal marah.
Kalau cucu lo kagak deket-deketin mobil gua terus.
Suka-suka cucu gua dong.
Mau deketin kek?
Mau kagak kek?
Tadi gua ngelindasnya daerah sini, Mot.
Ya makanya cari.
Situ dah.
Assalamualaikum.
sampai jumpa lagi
I.
Kan rumahnya di sini.
Di sini apa di rumah perempuan itu?
Bun Bun apaan sih?
Suami pulang bukan suguhin teh.
Malah disuguhin tangis.
Tadi Bun Bun lihat ayahnya ketawa-ketawa sama perempuan itu.
Bun Bun, itu Mbak Nisa.
Dia minta tolong balik nama mobil yang baru dibeli.

Kalau nggak percaya, telepon aja orangnya.
Bang Ojak mau nguburin bangkai kucingnya biar sialnya hilang.
Oh, jadi kamu yang lindes kucing adik saya?
Tadi udah dibawa ke dokter hewan.
Enggak, tapi luka-luka.
Jadi kamu harus ganti rugi biaya pengobatannya.